Selanjutnya terlilit utang dan terjebak permainan saham online.
Bendahara Desa Kaduberem, Kecamatan Pabuaran, Serang, Banten.
Menggunakan dana desa bantuan langsung tunai COVID-19.
Hingga 570 juta rupiah.
Uang sebesar 570 juta rupiah tersebut digunakan pelaku berinisial NH.
Sejak Juni hingga September untuk membayar utang dan bermain saham online.
Akibatnya honor sejumlah ketua rukun tetangga RT.
Hingga saat ini belum dibayarkan.
Uang tersebut merupakan anggaran untuk pembangunan infrastruktur.
Membayar honorarium ketua RT.
Serta BLT bagi warga terdampak COVID-19.
Pelaku diamankan setelah pihak kepolisian mendapat laporan.
Dari sejumlah ketua RT yang merasa curiga.
Karena belum juga mendapat honor sejak beberapa bulan terakhir.
Hingga saat ini polisi sudah memeriksa 45 saksi.
Termasuk pejabat sementara atau PJS kepala desa.
Karena saya kan terpojok, keadaannya terjepit.
Itu karena terlilit hutang, saya kan ditagih hutang sama temen.
Ya terus gelap, gelap hati lah, gelap mata, hilap.
Penggelapan dana desa ya. Desa senilai 570 juta kurang lebih.
Itu dilakukan oleh tersangka inisial NH, umur 32 tahun.
Yang bersangkutan merupakan bandahara di Desa Kaduberem, Pabuaran.